Bibae, segera di RCTI.
Ceng, ditanya, Jennifer boleh tidak pakai mini set?
Kum, jawab atuh kum.
Ceng, jawab atuh ditanya itu.
Pokoknya kamu harus ngomongin terus.
Sampai dia tuh berubah pikiran.
Dia sadar kalau dia itu salah.
Karena dia itu emang salah, Kom.
Katanya kamu kenyang.
Kirain teh nggak enak, taunya enak.
Ya udah, itu mah dimakan aja, kan udah diambil.
Yang berikutnya teh.
Kodrat, tanggung jawab, semua yang diomongin itu hanya untuk menutupi kemalasannya, Kum.
Ngomongnya gimana?
Kom, kamu itu lapar apa doyan?
Ini, tuh ambil.
Bawa pulang kalau perlu.
Kalau kayak gini mah, Debbie nggak bisa makan.
Kenapa sih Papa harus masak? Kan bisa beli.
Iya, tapi kan ini juga perintahnya mama.
Nanti kalau Debbie nggak makan, Debbie bisa kolesterol.
Iya, papa juga tahu.
Makanya mama nyuruh papa untuk cari orang untuk urus kamu ya.
Debbie nggak mau punya ibu tiri.
Papa cuma cari orang nanti yang bantu-bantu masak lah untuk kita.
Debbie mah doyannya fried chicken.
Lah iya, nanti dimasakin fried chicken di rumah ya.
Ya bisa, kan nanti Papa cari orang yang bisa masak fried chicken buat kita ya.
Jangan sama Popon ya.
yang lain aja ya
Pokoknya Debbie maunya Wak Popon.
Ya, tapi masih banyak yang lain lah.
Pokoknya Debbie mah maunya Wapopon.
Kalau bukan Om Popon, Debbie nggak mau.
Pokoknya Debbie maunya Wapopon.
Aduh, ini anak tinggal sebentar aja udah ke warnet.
Edward gak ke warnet.
Ini lagi ngerjain PR.
Ah, cucu nenek sayang.
Ngobrol sama nenek ya.
Malam Minggu kita jalan-jalan ya.
Jalan-jalan berdua aja.
Iya, kita beli celana juga boleh.
Di pasar malam?
Iya, Ma, pulangnya kita boleh makan.
Nenek mau.
Coba.
Kalau dari dulu Edward tinggal sama nenek.
Pasti sekarang Edward udah gemuk, udah sehat ya.
Baru saja saya merasa tenang, bebas.
Kum, Jennifer udah boleh pakai mini set belum ya?
Jeniper udah boleh pakai mini set.
Jennifer boleh tidak pakai mini set?
Atuh ditanya itu.
Enggak, ini aku udah pulang kok.
Enak, apanya enak.
Semua penghuni di sini tuh laki-laki, tau gak sih?
Ih, mana serem-serem banget lagi semuanya.
Iya beneran, Yang.
Semua istrinya tuh pada pergi ke luar negeri.
Buat jadi TKW di sana.
Terus kamu tahu gak sih yang?
Yang lebih parah lagi ya.
Masa sih pas mereka semua pertama kali ngeliat aku,
Ih, amit-amit banget deh.
Matanya udah kayak serigala.
Mau nerkam anak ayam tau gak sih yang?
Makanya kamu tuh doain aku terus.
Supaya aku tuh dipindahin.
Aku bisa mati ketakutan ya.
Kalau ada di sini terus.
Rasanya baru kemarin saya mandikan dia.
Saya menyisir rambutnya.
Saya kasih pita warna merah jambu.
Sepatunya juga pakai.
Pita warna merah jambu.
Kemarin dia marah sama saya.
Mau saya balurkan minyak kayu putih.
Si Febri itu masih kecil.
Saya menemukan mini.
Tahu nggak mini set?
Kirain sepeda mini.
tau doai miniset
Tahu doi mini set.
Itu pasti dipengaruhi sama temen temennya.
Udah lah kum.
Emang udah usianya.
Udah mulai belajar.
Dari kecil tuh kita harus belajar kayak orang naik motor. Belum, si Febri itu masih kecil. Boleh, Kum. Dari kecil itu.
Motor, mini set. Kok motor? Ya kalau mini set coba aja tanya sama Entin. Entin.
Cemburu? Amit amit kum, amit amit. Saya nggak punya sifat jelek seperti itu. Masa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mungkin karburatornya, sob.
Atas kejadian kemarin.